udah sampai di sana sekarang harus memperlihatkan
lalu di jakarta tujuh januari seribu sembilan ratus delapan puluh dua
Dengan ketentuan bahwa hukuman tersebut tidak perlu dijalani kecuali apabila.
Doanya ya. Ayo gimana, Farel? Kita menjalani proses hukum yang berlaku kok, Mas. Oke. Majelis Hakim sependapat dengan penuntut umum, oleh karena terdakwa telah terbukti melakukan tindak pidana sebagaimana didakwakan, maka pengadilan menjatuhkan putusan.
Pidana penjara selama 4 bulan dengan masa percobaan selama 8 bulan. Ditambah denda sebesar 50 juta rupiah dengan ketentuan.